Puluhan PSK ABG Selasa siang terjaring razia Satpol PP di sejumlah kosan dan kontrakan di kawasan Puncak Bogor.
Sebagian di antaranya bahkan kepergok mesum dalam kamar.
Sejumlah pasangan ABG ini kedapatan mesum dalam kamar saat pasukan Satpol PP merazia penginapan di kawasan Cisarua, Puncak, Bogor, Jawa Barat, Selasa siang.
Selain berbuat asusila, mereka juga tak mampu menyodorkan bukti identitas KTP maupun surat nikah.
Bahkan ketegangan sempat pecah lantaran sebagian PSK menolak diangkut petugas.
Selain itu, razia juga diwarnai protes pemilik kontrakan yang menolak diperiksa surat izin usaha dan bangunan.
Mereka kesal lantaran hotel di sekitar lokasi lolos dari sasaran petugas.
Sementara itu, Satpol PP sengaja merazia kosan dan penginapan lantaran dinilai
Melanggar Perda Ketertiban Umum juga sarang praktek asusila.
Ya, hari ini kita melaksanakan kegiatan operasi ketertiban umum di wilayah Kabupaten Bogor, khususnya di wilayah Puncak, terkait dengan banyaknya laporan dari masyarakat di wilayah Puncak.
Ada beberapa kontrakan dan penginapan yang banyak digunakan untuk kegiatan-kegiatan asusila. Ya.
Dan ini sudah banyak masuk.
Informasi ke pemerintah Kabupaten Bogor.
Sedikitnya lebih dari 20 wanita yang diduga PSK diangkut petugas untuk proses pendataan dan pembinaan lanjutan.
Selain menyasar kontrakan mesum, Satpol PP juga mengamankan puluhan dus miras yang dijual bebas warung kelontong di kawasan wisata ini.
Muhammad Juanda, Bogor.